Kita ke informasi berikutnya, ini terkait 1.200 relawan pendukung Presiden Joko Widodo yang berkumpul di lapangan parkir barat JI Expo Kemayoran, Jakarta pada Senin sore.
Nah, ini ribuan relawan akan menghadiri pernikahan putri Presiden Jokowi, Kahiyang Ayu dengan Bobby Nasution yang berlangsung Rabu besok.
Dengan mengusung tema Jangan Sekali-sekali Meremehkan Cinta, para relawan Pro Jokowi atau Projo sejabodetabek beramai-ramai memeriahkan Hari Bahagia Kahiyang dan Bobby dengan berangkat ke Solo, Jawa Tengah.
Para relawan yang tergabung dalam tim Just Married atau dari Jakarta Solo merayakan Ikatan Cinta ini bertolak ke Solo menggunakan 30 bus dan sejumlah mobil pribadi.
Pendanaan acara ini berasal dari anggota dan relawan Pro Jokowi. Sejumlah relawan juga akan bertugas sebagai pagar betis nantinya di sana.
Kita juga ingin bersuka cita. Kita ini sebenarnya kita tamu.
Makanya saya sudah bilang kepada teman-teman Projo untuk menjaga martabat tuan rumah.
Ikut membahagiakan kedua mempelai dalam sukacita pesta ini dan juga bertindak sebagai tamu yang baik.
Karena penyelenggara tuan rumah acara ini kan Pak Presiden Republik Indonesia.
Kita harus menjaga etika, sopan santun, tidak berbuat yang bukan-bukan, menjaga kebersihan, dan lain-lain.